Apa-apaan sih, Sah? Kok dia pernah menikah?
Sedangkan kamu perjaka tulen. Ibu gak mau.
Cari pasangan itu yang setara dan sesuai.
Tapi saya cinta, Bu, sama dia.
Udah kalau mau ngomong, ngomong aja di sini.
Kita harus ketemu langsung.
Atau nggak gini aja, kalau misalkan nggak bisa di kantor.
Saya bisa kok buat ke Pondok Pelita aja.
Askara dan Reina.
Yaudah, saya tunggu di rumah ya.
Tapi waktu saya nggak banyak.
Oke, nggak apa-apa.
Ini saya jalan sekarang ya ke Pondok Pelita.
Buat ketemu sama Al.
Uang taksinya ada?
Gue nggak ada, Sienna.
Akhirnya gue bisa bikin Elsa diem dan gak berisik lagi.
Untung tadi gue kasih hasil test pack dengan urinnya si Mbak.
Karena punya gue.
Gak mungkin.
Ini gak mungkin kan gue gak pernah.
Itu waktu gue mabuk berat dan Nino nganterin gue pulang.
Ya udah, tapi sebelum pulang kita minum bareng dulu.
Kalau ada apa-apa, cari.
Kebanyakan minum alkohol.
Ya ampun, Mbak Sienna.
Taruh di sofa ya.
Taruh di kamarnya aja, Mas. Aduh, kamar sebelah mana ya?
Kamarnya di atas, Mas.
Dan sekarang gue hamil.
Pak, 4 dari 5 pitching yang kita ajukan ditolak.
Artinya kita cuma lolos satu.
Iya, saya sudah dapat emailnya tadi.
Apakah ada materi pitching baru yang harus kita siapkan, Pak?
Bapak kalau ada perlu apa-apa yang harus dikerjakan, panggil saya.
Misi dulu, Pak.
Kondisi lagi seperti ini.
Ditambah lagi workshop.
Furniture di Malang ditolak asuransinya.
Ini benar-benar situasi sulit.
Apalagi buat perusahaan.
aku tau om
malah tiga harigsah
Rena. Walau hanya ingin melihat pertunjukan.
Bahkan Rena.
Ya Allah, apa seperti ini rasanya di titik yang terendah?
Tapi enggak, aku nggak boleh berpikir seperti itu.
Aku pernah kehilangan Keisha dan juga papa.
Itu jauh lebih menyakitkan.
Gue harus ngapain ya?
Satu-satu yang gue ingat cuma Nino.
Terus dia nganterin gue pulang.
Terus habis itu gue gak inget apa apa lagi.
Kok malah di reject?
Ada apa ya?
Permisi, Pak Nino.
Apa meeting sudah bisa dimulai, Pak?
Karena staf yang lain sudah menunggu di depan, Pak.
Selamat siang, Bu Elsa. Tumben naik motor, nggak naik mobil online. Aduh, aduh, Im, ini.
Remah-remahnya mah turun derajat. Berisik ya. Ya terserah saya dong mau naik apa. Mau naik ojek kek, mau naik
Mobil kek. Iya sih Mbak, cuma begini Mbak, saya khawatir kalau Mbak naik motor takutnya kehujanan.
Bukan begitu ya? Akur. Betul kata si Boim, Bu Elsa. Takutnya kalau Bu Elsa naik ojek, entar.
Aja dah, hujanan lepek kuyup masuk angin. Udah deh, jangan kebanyakan ngomong, mending bukain. Saya mau ketemu sama Al.
Baik, Bu Elsa, kebetulan Pak Al juga udah bilang sama saya kalau enggak.
Malah mau saya bukain. Kayak ada yang aneh ya.
Kamu kenapa sih kok belakangan ini sering hilang?
Ya, Mama kan bilang kita harus tegas. Iya, memang kita harus tegas, Pak. Kita nggak boleh lemah.
Kalau sampai Elsa tahu, nanti dia akan ngulangin lagi besok-besok.
Dan nanti Elsa berpikir kalau kita ini main-main sama aturan dan nasihat kita sendiri.
Kamu mau ke mana kok rapi banget?
Iya, aku pergi sebentar ya. Aku mau ketemu sama ibu-ibu kok.
Atau aku telpon Andin aja ya?
Tapi nanti malah pada marah kalau aku minta tolong ke Andin soal Elsa.
Aku paham sih, pasti banyak yang gak suka Elsa.
Tapi biar bagaimanapun Elsa anak aku juga.
Dan Andin, biar bagaimanapun, Elsa itu adiknya.
Mbak Elsa nyelonong aja sih, kan saya udah bilang saya anterin sono ke dalamnya.
Apalagi sih Uya, saya mau ketemu sama Al.
Kata Pak Bos, Mbak Elsa suruh nunggu di situ tuh.
Iya, Pak Bos bilangnya begitu. Mbak Elsa nunggunya di situ.
Ngapain saya nunggu di luar, hah?
Ya itu perintah Pak Bos. Bu Elsa suruh nunggunya di situ.
Enggak, saya nggak mau ya. Harus berapa kali saya kasih tahu kamu ya?
Saya adiknya Andin, pemilik rumah ini juga. Kenapa sih?
Ya, saya kan hanya menjalankan tugas dari Pak Bos, Bu.
Enggak. Saya mau masuk. Waduh, Bu. Saya nunggu.
Jangan dipaksa begitu, Bu. Nanti saya yang dimarahin, Bu.
Enggak, saya mau masuk.
Saya nunggu Al di dalam aja.
Tapi Saya yang nyuruh Uya.
Kenapa? Gak suka?
Jadi kita ngobrol di sini, Pak.
Ya kalau memang nggak suka bisa pulang.
Sebenarnya gue masih agak takut sih ketemu Al.
Enaknya jadi ngomong gak ya?
Ini saya harus berapa lama nunggu kamu buat ngomong?
Jadi gini, Al.
Sebenarnya Elsa ketemu sama Mas Al mau ngomongin apa sih?
Penasaran banget loh.
Ngapain dia ke sini?
Aku juga gak tahu.
Mungkin nanti Mas Al mungkin mau cerita sama aku.
Apalagi sih itu?
Papa mau kasih tahu kamu.
Papa sebenarnya diam-diam nganterin makanan ke tempatnya Elsa di rumah Sienna.
Tapi papa minta kamu jangan kasih tahu siapa siapa ya.
Iya, terus terus?
Papa dengar dan Papa lihat juga.
Kaca rumahnya Sienna itu dilempari batu sama orang.
papa tahu dari mana
Papa tahu dari mana?
Ya, Papa dengar dari orang rumahnya Sienna.
Ya ampun, serem banget, Pak.
Sampai ada orang yang lempar batu ke rumah.
Papa khawatirnya ini orang yang punya niat jahat sama Elsa.
Orang suruhannya Ricky.
Kebetulan Elsa lagi ada di rumah nih, lagi ngobrol sama Mas Al.
Tapi aku gak tahu apa yang diobrolin.
Aduh, moga-moga nggak bikin kerusuhan ya.
Ya semoga lah ya, Pak.
Tapi aku bingung deh.
Kok Elsa tahu diperlakukan seperti itu, tapi kenapa nggak dilapor ke polisi ya?
Ya memang benar Cina.
Harusnya Elsa yang melaporkan.
Tapi papa penasaran sih, Nak.
Ada urusan apa?
Nanti aku akan kasih tahu papa apa yang terjadi ya.
Sekarang coba deh nanti aku minta dia untuk laporin masalah ini ke polisi.
Kabarin papa terus ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya mah, semuanya baik-baik aja.
Kalau menurut saya, Sienna itu cocok untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Karena mau bagaimanapun Sienna itu pernah punya nama besar, Al.
Ditambah dia punya followers yang banyak.
Oh iya, kalau untuk sekarang kayaknya kamu nggak akan rugi deh untuk meng-hire dia.
Karena dia sekarang gak mahal-mahal banget kok, Al.
Tapi kalau saran saya sih kamu ambil aja Al.
Bagus kok dia jadi brand Maharatu.
Ini kamu sekarang jadi salesnya Sienna.
Saya cuma promosiin aja yang bagus.
Saya itu sedikit demi sedikit sudah mengerti sifat kamu seperti apa.
Saya langsung ke poin aja ya.
Tujuan kamu.
Pak.
Masih.
Kan?
omong aja tujuannya apa
Lagian saya itu belum full mengurus semua pekerjaan saya di kantor.
Memang semua keputusan itu sama saya, Pak.
Tapi saya juga harus sharing ke manajemen.
Nah, itu dia maksud saya.
Kamu langsung ngomongin aja ke manajer.
Ya masalahnya saya nggak mau.
Ini Mbak Elsa udah mau pulang.
Tolong diantarin ya.
Baik, Pak Bos.
Tolong diantarin.
Ya, dari depan.
Kalau perlu saya panggilin ojeknya.
Gak ada sopan-sopan.
Saya hanya menunjukkan gerbang.
Boim, gerbang buka.
Oh, jadi Bu Elsa udah mau pulang?
Gak ada sopan-sopannya tau nggak?
Gara-gara Al memperlakukan gue kayak begitu, pada ikut-ikutan nih sekarang.
Jadi dia nyuruh gue pergi, tapi gue belum selesai ngomong.
Kayak diusir gini gue.
Tapi setahu gue Aldebaran tuh amnesia.
Tapi bukan berarti dia nggak tahu namanya sopan santun.
Ya, Mas Al memang amnesia.
Mungkin dia nggak ingat apa-apa.
Dia juga baru ketemu sama kamu, mungkin dia punya feeling yang kuat.
Jadi ya, aku rasa itu pilihan yang tepat untuk Mas Al melakukan itu semua.
Ini gimana sih?
Mbak juga udah tahu kamu tinggal sama Sienna kan?
Tahu rumahnya Sienna juga dilemparin sama batu.
Mbak juga tahu Sienna yang minta untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Kamu datang ke sini karena disuruh sama Sienna ya?
Untuk mendesak Mas Al.
Rencana kamu apa lagi sih, Sa?
Kalau misalkan kamu merasa diancam, kenapa kamu nggak laporin polisi? Kenapa kamu diam aja?
Kalau orang itu nyakitin kamu lagi gimana?
Ini kenapa sih?
Lo sama kayak suami lo, gak ada mau bantuin gue.
Gue balik ya.
Andin bilang Elsa udah gak di sana. Apa yang dibilang sama Andin ini sama seperti yang aku dengar dari Sienna kemarin.
Kalau Sienna minta dijadikan brand ambassador lewat Elsa.
Sekarang aku harus cari Elsa. Aku khawatir Elsa kenapa-napa lagi setelah kejadian pelemparan batu.
Aduh, ini gimana ya? Masuk nggak ya?
Kok orang itu geber-geber motornya ya? Apa jangan-jangan dia peneror?
Kamu aman kah?
Oke, ini udah final ya. Nanti kalian tolong buat laporannya terus kasih ke saya biar saya cross check dulu ya.
Baik, Pak. Kalau begitu kami permisi dulu ya, Pak.
Tadi kan Sienna telepon ya.
Aku mau ketemu sama kamu, Nok. Aku tunggu di kafe deket kantor ya.
Ada apa ya?
Kok tiba-tiba ngajak.
Pak, ini ada konsep terbaru dari tim.
Bapak mau cek dulu sebelum saya kirim tersoek.
Mudah-mudahan pitching kali ini bagus.
Cuma Nino orang yang deket sama gue.
Lagi mabuk. Dua garis.
Gue gak pernah ngapa-ngapain sama Mas Al.
Udah gitu dia jauh.
Kemungkinan hanya Nino.
Jadi orang yang harus bertanggung jawab.
Ayo silahkan duduk.
Anggap aja rumah ini rumah kamu.
Kan kalau kalian menikah.
Rumah ini bakalan jadi milik kamu juga.
Ajak duduk dong pacar kamu.
Kebetulan saya masak banyak hari ini.
Karena saya tahu kalian mau datang.
Ibu di sini aja.
Duduk di sini aja, Bu.
Gak bisa begitu.
Kan mesti diladenin.
Mirna itu jago masak, Bu.
Enak banget ya, Mir ya.
Kalau sayur oncom mah.
Ibu akan buatkan kalian makanan yang lebih enak lagi.
Nanti resepnya akan ibu berikan sama kamu.
Jadi kamu bisa masak di rumah.
Kalau ibu saya suka dengan Mirna,
Ibu gak akan menjodoh-jodohkan saya lagi nanti.
Kamu belum pernah menikah kan?
Kamu masih gadis kan?
Kalau ibu tanya begini.
Karena kan Risa belum pernah menikah.
Yang juga belum pernah menikah.
Gue harus jawab apaan ya?
Apa iya gue mesti harus jujur kalau gue udah pernah nikah?
Lah kan gue cuma bantuin Pak Rija doang ya.
Kenapa gue kagak ngikutin maunya Pak Rija aja?
Kok jawabnya lama banget?
Kamu udah pernah menikah ya?
Sudah pernah menikah, Bu?
Ini kenapa hati sama otak kagak sinkron ya?
Kan gue bisa jawab belum.
Sebentar ya.
Mir, tunggu bentar ya.
nih tunggu bentar ya
Gak sinkron banget sih.
Apa yang terjadi di sana?
Kok dia pernah menikah?
Sedangkan kamu perjaka tulen.
Ibu gak mau.
Cari pasangan itu.
Yang setara dan sesuai.
Tapi saya cinta, Bu, sama dia.
Nanti ibu carikan si Cinta.
Yang belum pernah menikah.
Gak mau, gak mau, gak mau, gak mau.
Jadi kamu mau bertahan sama Nino?
Karena Mirna.
Dan tadi kan ibu juga udah bilang.
Kalau Mirna cantik.
Tapi tetep aja udah pernah menikah.
Ibu nggak mau.
Emang kenapa kau udah pernah nikah?
Emang orang udah pernah nikah itu.
Gak berhak bahagia lagi ya?
Ini kan cuma settingan, Mirna.
Ngerusak acara segala.
Seandainya kalau beneran.
Kagak setuju hanya karena.
Gue udah pernah nikah.
Mana gue butuh udara segar daripada gue engap di mari.
Tuh kan Bu, Mirna nggak ada kan?
Yaelah Bu, kasian Bu.
Pasti tadi dia denger omongan kita.
Saya nyusul Mirna dulu, Bu, ya.